Pemirsa, Anda menyaksikan The Central Bank di Bloomberg TV Indonesia.
Sejumlah isu masih menjadi tantangan dalam menyempurnakan peraturan Bank Indonesia.
Terkait transaksi valuta asing atau valas.
Apakah dengan diterbitkannya 6 peraturan Bank Indonesia
Terkait aturan transaksi falas dan lindung nilai.
Dapat membangun kepercayaan pasar baik investor asing maupun investor domestik.
Seputar aturan transaksi falas dan lindung nilai.
Nilai tukar rupiah yang fluktuatif memperlebar peluang kerugian pada setiap transaksi valuta asing.
Otoritas moneter tidak tinggal diam.
Dan menaruh perhatian lebih pada sistem lindung nilai atau hedging.
Bank Indonesia juga menertibkan transaksi valas antara bank dengan pihak domestik.
Otoritas Moneter mengharmonisasi dan menyempurnakan 6 peraturan Bank Indonesia.
Atau PBI tentang transaksi valuta asing dalam dua PBI.
Ada sejumlah poin penting yang kembali ditegaskan.
Salah satunya adalah pelarangan pemberian kredit atau pembiayaan dalam valuta asing.
Dan atau dalam rupiah untuk kepentingan transaksi derivatif.
Adalah periode yang cukup perlu kita waspadai.
Dan apakah hanya Indonesia?
Tetapi Indonesia kita ingin dari sekarang sudah mempersiapkan diri.
Jadi seperti kemarin ada kebijakan terkait dengan lindung nilai.
Hari ini kita membuat deregulasi pasar falas.
Dan merubah PBI yang 6 menjadi 2.
Ini semua untuk membuat kita mempunyai daya tahan yang lebih baik.
Sebelumnya, tiga institusi negara yakni Badan Pemeriksa Keuangan,
Bank Indonesia dan Kementerian Keuangan juga menyepakati pedoman.
Standard Operating Procedure atau SOP lindung nilai atau hedging.
Untuk semua lembaga baik perusahaan BUMN dan swasta.
Efek yang muncul dari selisih.
itu adalah kemampuan yang kita lakukan untuk memperbaiki perusahaan bumn dan swasta
Itu adalah bagian dari biaya.
Dan kelebihan itu bukan di-treat sebagai keuntungan tetapi pendapatan.
Sehingga dengan begini SOP yang dibuat itu menjadi lebih jelas.
Penerapan ini bukan berarti tanpa risiko.
Lindung nilai yang akan efektif menahan rupiah.
Apabila tidak terjadi kecurangan dan gratifikasi dalam proses transaksi.
Tim Liputan Bloomberg TV Indonesia.
Peraturan terkait transaksi valas dan lindung nilai atau hedging.
Apakah peraturan baru ini dapat membuat kepercayaan pasar dan rupiah juga tetap terjaga?
Kami akan berbincang dengan tamu kami yang telah hadir di studio saat ini.
Elizabeth Sukowati, Direktur Departemen Pengelolaan Moneter Bank Indonesia.
Ibu Suko, terima kasih sudah bergabung bersama kami di The Central Bank.
Ibu, menarik tadi bagaimana Pak Agus Marto mengatakan.
Bahwa 2015 ada hal-hal yang patut kita waspadai.
Apa yang patut kita waspadai dan apakah ini juga melatar belakang?
Terbitnya 6 PBI oleh Bank Indonesia?
Ya, seperti tadi dikemukakan oleh Bapak Agus Dewi Martowardojo.
Bahwa tahun 2015 adalah tahun yang penuh tantangan.
Maka Bank Indonesia sudah mulai menyiapkan.
Supaya bisa menghadapi tantangan 2015.
Antara lain kalau dari sisi global yang kemungkinan kenaikan suku bunga The Fed.
Kemudian Bank Indonesia melakukan.
Kan kemarin pada tanggal 17 September.
Sudah menerbitkan 4 PBI.
Transaksi valas antara bank dengan pihak domestik.
Dan transaksi valas terhadap rupiah antara bank dengan pihak asing.
Itu merupakan simplifikasi penyempurnaan dari 6 PBI.

Terkait transaksi falas terhadap rupiah.
Kemudian untuk PBI terkait lindung nilai tetap.
Ya. Tapi kita sempurnakan juga satu PBI.
PBI Swap Lindung Nilai juga ada satu PBI.
Jadi tanggal 17 September kita menerbitkan 4 PBI.
Ya, dahulu dari 8 PBI menjadi 4 PBI.
Se-nya itu ada 11 SE.
Kalau untuk SE lindung nilai dan untuk yang swap lindung nilai tetap.
Jadi di peraturan yang baru akan ada 4 PBI dan 4 SE.
Dari yang sebelumnya ada 8 PBI dan 13 SE.
Jadi memang dengan PBI dan SE yang banyak.
Dan scatter itu juga membingungkan bagi baik pelaku.
Sehingga kita ingin yang scatter tadi kita lebih simplify.
Kemudian juga bahwa di dalam perjalanan.
PBI PBI tersebut kan sudah diamandemen.
Sehingga jumlahnya menjadi banyak tadi ya.
Dari 8 BI menjadi 4 BI.
Kemudian juga memang kita melakukan penyempurnaan.
Ini tujuannya untuk memperdalam pasar valas domestik.
Kalau ada guncangan, guncangannya mudah-mudahan tidak terlalu terasa.
Jadi ini tujuan latar belakang dari 4 PBI tadi diterbitkan.
Yang sudah di launching tanggal 17 September yang lalu.
Kalau 3 BBI tadi yang transaksi valas terhadap rupiah.
Pihak bank dengan pihak domestik.
Dan juga lindung nilai itu berlakunya mulai 10 November.
Bu, apakah dengan penerbitan dan juga perampingan PBI ini
Menjadi akan menjadi sebuah sinyalemen.
Ini semacam tanda bagi pasar bahwa.
Ya, Bank Indonesia selalu siap di pasar.
Baik itu di dalam operasi moneter maupun di dalam pengaturannya.
Karena kita ingin pasar keuangan yang dalam.
Sehingga pendalaman pasar itu dilakukan dengan deregulasi.
Bertahap artinya secara gradual.
Dan terukur dari sisi risikonya.
Maka tadi di dalam nanti peraturan peraturannya juga.
Sudah ada hal-hal yang kita atur untuk memitigasi risiko tersebut.
Oke, Ibu, bagaimana penilaian Bank Sentral mengenai
Perkembangan pasar, kondisi pasar falas nasional.
Ya, sebagaimana negara lain.
Pasti pasar valasnya akan shrinking.
Akan menjadi sangat jatuh.
Berkurang ya volumenya maupun transaksinya berkurang.
Namun lambat laun dengan pertumbuhan ekonomi yang sudah mulai membaik, ya.
Dan juga kepercayaan sudah mulai membaik.
Meskipun kita tahu masih banyak juga peraturan yang
Juga sadar bahwa pembatasan itu ada trade off-nya dengan stabilitas.
Saat ini dirasa bahwa kita perlu pendalaman pasar.
Sehingga mulai sedikit demi sedikit kita longgarkan.
Dalam rangka melakukan pelonggaran, Bank Indonesia tidak sendirian.
Namun kami bekerja sama dengan OJK.
Kedua juga dengan pelaku pasar.
Pelaku pasar di sini diwakili oleh IFEM.
Inilah yang menjadi partner Bank Indonesia dalam menyusun ketentuan ini.
Tapi apakah memang ada urgensinya?
Menurut Bank Indonesia, apakah ada urgensinya pelaku pasar domestik?
Seperti misalnya korporasi swasta, bank-bank untuk membutuhkan.
Instrumen tambahan terkait dengan peraturan falas tersebut?
Iya, ada urgensinya bahwa kegiatan atau transaksi falas.
Perlu diatur supaya prudent.
Negara lain. Kita bandingkan tidak dengan negara maju.
Katakanlah dengan Malaysia dan Thailand.
Kalau kita lihat volume transaksi hariannya dibagi GDP.
Artinya bahwa perlu kita perdalam.
Kedua, dari sisi kemudian komposisi transaksi di
Pasar valas ada transaksi spot yang atau cash market.
Ada yang forward, ada yang swap ya.
Komposisinya juga di Indonesia masih banyak yang spot cash marketnya.
Jadi korporasi tadi seperti yang disinggung.
Belum banyak yang melakukan hedging.
Ini kelihatan komposisi yang transaksi spotnya masih.
Dan untuk yang swabnya juga masih.
Jadi sudah 59% itu di transaksi derivatif.
Inilah yang dipakai oleh korporasi untuk melakukan lindung nilai atau hedging.
Juga sudah lebih banyak transaksi derivatifnya.
Apakah artinya juga bank-bank saat ini yang ada di Indonesia?
Memang instrumen yang kerap mereka lakukan.
Apakah memang instrumen falas tersebut?
Instrumen moneter itu saja yang biasa mereka lakukan untuk likuiditas falas?
Sebenarnya yang kita inginkan adalah.
Bank bertransaksi dengan bank dulu.
Kalau bank tidak bisa settle dengan perbankan lainnya.
Itulah fungsinya sebenarnya sebagai bank sentral.
Perbankan kita masih ada permasalahan segmentasi dan lain-lain.
Kalau misalnya mereka sudah melakukan transaksi falas dengan nasabah.
Harus di squarekan, harus di pass on.
Dan Bank Indonesia sudah membuka transaksi.
Ada juga yang FX swap yang lelang regular kita lakukan.
Ada juga yang tadi dengan lindung nilai.
Jadi bisa datang ke Bank Indonesia apabila membutuhkan.
Siap untuk kalau perbankan membutuhkan.
Instrumen-instrumen yang dibutuhkan mereka untuk transaksi falas.
Baik, Ibu Suko, nanti kita lanjutkan kembali.
Pemirsa, apakah peraturan Bank Indonesia ini dapat efektif mengantisipasi capital outflow?
Akibat dampak kenaikan suku bunga The Fed.
Pemirsa, Anda masih bersama kami di The Central Bank.
Ibu Suko, apakah penyempurnaan seluruh aturan BI ini terkait transaksi falas ini?
Sebagai bentuk antisipasi adanya capital outflow.
Menghadapi the Fed rate yang akan naik pada tahun depan?
Ya, sebenarnya berbagai hal dilakukan oleh Bank Indonesia dan pemerintah.
Langkah penyempurnaan 4 PBI ini sebenarnya juga bisa dikatakan.
Sebagai bagian upaya untuk memperdalam pasar.
Sehingga nanti kalau terjadi adjustment dampaknya tidak terlalu besar.
Dan dengan adanya instrumen katakanlah lindung nilai.
Nanti pihak korporasi atau pihak bank akan mengcover posisi ke Bank Indonesia.
Dan sudah dipermudah dari sisi underlying transaksinya.
Kemudian kedua juga dipermudah dalam hal settlementnya.
Karena bisa dilakukan dengan netting.
Kemudian juga tentang underlying tadi.
Itu juga sudah kita wajibkan baik untuk kalau transaksi pembelian maupun penjualan.
Kalau dahulunya hanya pembelian, sekarang penjualan juga.
Disetor atau diserahkan di depan.
Berapa besar Bu untuk pembelian dan penjualan itu menurut aturan Bank Indonesia?
Kalau dulu ada 8 PBI aturannya berbeda-beda.
Untuk pembelian 100.000 per bulan per nasabah.
Kalau membelinya di atas 100 ribu, wajib dengan underlying.
Tetapi kalau nanti settlementnya dengan netting.
Artinya hanya selisihnya yang dikirim dananya, harus ada underlying.
Kalau jual thresholdnya 1 juta.
Itu disamakan antara domestik dan asing.
Karena kita kan semangatnya menyederhanakan.
Tidak membingungkan, tapi menyederhanakan ya.
Jadi kalau transaksinya nanti menjual di atas 1 juta harus ada underlying.
Namun kalau mau di netting settlementnya harus ada underlying.
Jadi benar ini merupakan salah satu antisipasi untuk capital outflow.
Menjelang the Fed rate akan naik di atas 0,25.
Salah satu, karena ini salah satu hal yang dilakukan untuk memperdalam pasar.
Dengan melakukan kalau istilahnya sedikit relaksasi tapi yang terukur.
Bagaimana Bank Sentral menyikapi perusahaan-perusahaan yang sensitif dengan the Fed rate seperti perbankan, kemudian juga perusahaan-perusahaan minyak?
Bagaimana bank sentral menyikapi perusahaan-perusahaan jenis tersebut?
Sebenarnya memang kebijakan moneter harusnya transmisinya ya melewati perbankan, kemudian sampai ke perusahaan-perusahaan.
Kalau transmisi yang berhasil, kalau Bank Indonesia menaikkan suku bunga.
Suku bunga depositonya naik, suku bunga kreditnya naik.
Nanti akan ada pengereman dari ekonomi.
Tapi kalau Bank Indonesia ingin mendorong, ya pasti akan menurunkan suku bunga.
Memang nanti dengan adanya peraturan ini.
Maka akan lebih mudah bagi korporasi untuk melakukan lindung nilai terhadap kewajiban falasnya.
Misalnya korporasi yang mempunyai kewajiban impor.
Dia punya impor, kemudian kewajiban harus membayar.
Kalau korporasi tersebut sumber pendapatannya dalam rupiah.
Mau tidak mau dia harus membeli valas.
Sekarang lebih dipermudah membeli valasnya.
Karena underlying-nya sudah diperluas.
Underlyingnya, underlying itu transaksi yang mendasari.
Transaksi realnya apa sih yang mendasari?
Sudah diperluas, jadi sekarang mencakup kegiatan perdagangan di dalam dan di luar negeri.
Kemudian aliran modal, investasi baik langsung, penyertaan langsung maupun portofolio.
Dengan ada perluasan tersebut diharapkan korporasi akan melakukan hedging lindung nilai.
Dia tahu akan butuh valas 3 bulan yang akan datang.
Makanya kalau dia sekarang melakukan transaksi lindung nilai.
Kemudian dia akan patok dengan kontraknya tadi.
Itu akan memberikan kepastian untuk perencanaan atau budget.
Gilirannya nanti kalau misalnya perbankan tidak bisa melayani itu.
Karena posisi balance sheet-nya.